Seorang pemuda di Cirebon hilang terseret banjir saat sedang bermain di sungai.
Pencarian masih dilakukan oleh tim gabungan Basarnas, BPBD, dan dibantu sejumlah warga.
Sementara di Sukabumi, seorang pelajar MTS tewas akibat tenggelam saat berenang di dekat jeram air terjun.
Petugas gabungan Basarnas, BPBD Tagana dibantu sejumlah warga.
Terus melakukan pencarian terhadap korban hanyut terseret banjir di Tengah Tani, Kabupaten Cirebon, Kamis pagi.
Petugas Basarnas menerjunkan perahu karet untuk menyusuri Sungai Cipagar.
Petugas juga berupaya menyisir pinggiran Sungai Cipagar untuk memeriksa apakah korban tersangkut bebatuan dan akar-akar pohon.
Upaya pencarian ini juga dibantu warga.
Saat kejadian, korban bernama Ahmad Rifai bersama enam rekannya mandi di Sungai Cipagar pada Rabu petang.
Tiba-tiba air deras langsung menggulung mereka.
Tiga orang sempat terseret air, dua orang berhasil diselamatkan.
Tapi satu korban lainnya belum ditemukan.
Bisa terselamatkan, yang satu tidak terselamatkan ini si korban. Sementara di Sukabumi, petugas kepolisian dan TNI mengevakuasi jenazah Fajar Insan 15 tahun.
Seorang pelajar MTS 2 Kecamatan Citamiang.
Korban tewas tenggelam di aliran Sungai
Suda, Kecamatan Baros, Kota Sukabumi.
Ayah korban langsung histeris mengetahui anaknya sudah tak bernyawa.
Sebelumnya, korban bersama empat rekannya bermain di aliran Sungai Cisuda sepulang sekolah.
Derasnya jeram air terjun menyeret tubuh korban ke dalam sungai.
Selang 1 jam pencarian, petugas akhirnya berhasil menemukan jasad korban.
Ada beberapa anak berenang yang memang satu tenggelam dan tidak timbul kembali. Ya, alhamdulillah barusan 1 jam kemudian.
Bisa ditemukan dalam keadaan semuanya 4 orang, yang dua mandi, berenang, yang dua tidak.
Jenazah korban kemudian dibawa ke Rumah Sakit R. Syamsudin, Kota Sukabumi untuk divisum.
Tim Liputan Transmedia.